Saudara, kebakaran terjadi di salah satu gedung kampus Universitas Trisakti, Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Api diduga berasal dari bus yang mengalami korsleting.
Saudara, asap hitam dan pekat ini terlihat dari salah satu gedung di Fakultas Ekonomi dan Bisnis Kampus Trisakti Cempaka Putih, Jakarta.
Api terlihat, saudara, di bagian depan gedung dan menjalar hingga ke bagian atas gedung.
Banyaknya material yang mudah terbakar dan angin kencang membuat proses pemadaman ini berjalan lama.
Menurut petugas keamanan gedung, api berasal dari hubungan pendek arus listrik.
Yang sedang terparkir di area gedung.
Api baru bisa dipadamkan 1 jam kemudian.
Tidak ada korban jiwa, saudara, akibat peristiwa ini.
Tetapi kegiatan kampus sempat terhenti sampai api selesai dipadamkan.
Saya begitu melihat ke sini, ada asap itu dari bawah bis itu.
Nah, terus saya langsung kontak danru saya.
Berarti api awalnya memang dari mobil sini?
Iya, pokoknya ya nggak tahu, pokoknya itu keluar asap kan, langsung tuh gitu kan.
Enggak, belum, itu aja asapnya besar gitu.
Nah, begitu api mulai ini, kita semprot pakai pemadam itu, baru ada bunyi-bunyi ini.
Dan waktu disiram air itu kan ada bunyi ledakan.